Kemiskinan menjadi PR panjang yang belum terselesaikan.
Adanya pandemi COVID-19 memperparah kondisi ini.
Termasuk bertambahnya jumlah pengemis.
Pandemi COVID-19 membuat angka kemiskinan di Indonesia meningkat.
Data dari Badan Pusat Statistik melaporkan.
Angka kemiskinan bertambah 2,76 juta jiwa.
Sejak September 2019 sampai dengan September 2020.
Faktanya, penduduk miskin lebih banyak tersebar di desa.
Daripada di kota.
Disparitas kemiskinan mendorong munculnya pengemis.
Yang semakin menjamur di wilayah perkotaan.
Para pengemis menggunakan beragam cara.
Agar bisa mendapatkan belas kasih orang lain.
Mulai dari mengenakan pakaian compang-camping.
Memelas sampai pura-pura menjadi penyandang disabilitas.
Agar lebih meyakinkan.
Para pengemis berani mengeluarkan modal.
Mereka bahkan menyewa bayi hingga memberikan obat bius.
Agar bayi tidak merengek saat mengemis.
Ini semata-mata untuk menambah pundi-pundi.
Saat ini kostum yang digunakan pun semakin berkembang.
Mulai dari meniru model boneka,
Tokoh kartun populer.
Ketika berhadapan dengan mereka.
Mungkin para pemirsa termasuk saya juga sempat ragu.
Apakah orang-orang seperti ini harus disebut pengemis?
Jika kita amati pola tingkahnya memang tidak jarang nih.
Manusia berkostum ini.
Membawa kotak penampungan uang.
Pastilah aksi mengemis seperti ini sudah terkoordinir.
Untuk mendapatkan kostum yang menarik seperti ini,
Juga kan tidak mungkin gratis ya.
Jika ada penertiban juga mereka berkilah.
Tidak sedang mengemis.
Tapi hanya mengamen dan juga menghibur masyarakat.
Sebagian pengemis bahkan harus mengesampingkan kesehatan.
Dengan mengubah tampilannya menjadi manusia silver.
Mereka seolah tidak takut dengan zat kimia berbahaya.
Yang membahayakan dirinya.
Lagi-lagi persaingan memicukan kreativitas, ada nih yang kekinian.
Di masa pandemi yang membatasi mobilitas warga.
Sebagian dari pengemis dimulai beralih menggunakan teknologi digital.
Salah satu modusnya dengan menggunakan media sosial untuk menarik empati.
Kementerian Komunikasi dan Informatika merespon kasus ini.
Dengan mengimbau kepada masyarakat yang dirasa mengganggu.
Atau menemukan indikasi unsur pidana di dalamnya.
Masyarakat dapat mengajukan pemblokiran akun.
Melalui Kementerian Kominfo.